Memang data akhir ya masih banyak 3 ribuan ya pinjaman online yang ilegal gitu ya. Nah, di sini memang perlu butuh lagi ya OJK untuk mana.
Dalam hal ini termasuk hal-hal yang sifatnya administratif.
Juga memang tata cara seleksi mandiri pada ujungnya nanti juga akan diatur oleh PTN begitu ya.
Rosmayanti akhirnya menurut ketika diminta menikah dengan lelaki yang tidak ia kenal.
Yang sangat gemilang. Beliau tidak memikirkan konsekuensi-konsekuensi itu.
Itu tempat pengungsian utama.